Ini masalahnya Anur ngadain Isra Mi'raj bersamaan waktunya sama kita.
Kira-kira ada yang datang nggak ya ke sini?
Gue malu kalau sampai Alfikri gagal ngerayain Isra Mi'raj di bawah kepemimpinan gue.
Iya. Waalaikumsalam, Mak.
Gue tuh demen banget si Selvi kagak jadi masih kicit.
Hampir aja gue ketipu.
Kagak taunya si Kicit udah punya bini tiga.
Kalau saya sih udah bisa nebak, Mak.
Tampangnya tua begitu kok.
Masa belum punya istri?
Kali aja jodohnya si Selvi sama yang lain ya, Aminah.
Iya, sama yang lebih tua ya.
Minah, jodoh itu rahasia Tuhan.
Nih, gue kasih tahu sama lo ya.
Sama yang kita tuh ojok-ojokin kagak jadi.
Sama yang kita larang.
Gue denger Andri juga gitu ya?
Maksudnya jadi suami keempat?
Sayang si suami tuh nggak boleh dimadu ya.
Kalau misalkan boleh, Mak, nggak apa-apa jadi suami keempat.
Asal istrinya kaya banyak duit.
Emang punya anak cowok tuh ya susah.
Kita sih pengennya ya yang kaya.
Yang banyak duitnya.
Cewek mana yang mau ya?
Ntar dikirain malah morotin lagi.
Mak, maaf nih Mina mau pulang dulu.
Mau ke pasar sama Andri.
Diajak ngobrol baik-baik.
Gue yang kena sindir.
Sekarang tinggal kamar Guntur.
Apa? Guntur? Oh, iya.
w statteru paiyam tu
jalur kayu fora
Masuk aja, Tin.
Kirain nggak ada Bang Muhyiddin.
Mobil di depan nggak ada dijual ya, Bang?
Lagi dipake sama Simpi.
Nggak lihat belajarnya, tiba-tiba udah bisa aja.
Sini, duduk lo.
Iya, Pok. Kasih.
Aku ndak tahu.
Tadi gurunya bilang katanya Guntur tuh nangis terus.
Dia jatuh di sekolah.
Guntur itu mau minta pulang terus.
Mudah-mudahan dia itu nggak kenapa-napa ya, Beb.
Udahlah, pokoknya mulai sekarang.
Kita ndak perlu ngelarang Guntur untuk peluk aku lagi.
Sekali-sekali dia itu tidur sama kita lagi ya, Beb.
Mungkin dia itu kesepian.
Bu Puput hamil.
Di kampung beritanya hamil melulu.
Nggak ada berita lain apa?
Semenjak Cik Aminah hamil.
Lu kayak demen banget sih sama si Mina.
Ci Aminah teh udah tua tapi tetap gesit.
boma emang cakep
Gak ada, Mpok.
Tina mau ngider lagi ya.
Nanti kalau Mpok mau order, kasih tau Tini.
Iya, mari.
Ustadz Romli nggak usah ngisi ceramah di masjid, Bang.
Tiap Jumat kan kita sering dengerin Ustadz Romli khotbah di masjid.
Mendingan kita isi WC.
Jangan Pak Riza.
Aja, Bang.
Zaman Pak Rizal.
Kita pindah gabung musola An-Nur.
Ustadz Romli kadang lupa waktu, Bang.
Ingat nggak waktu dia ceramah di kawinan anaknya si Jamhur?
Dikasih waktu 10 menit, udahannya 10 jam.
Gue bisikin, gue kasih tahu.
Malah gua disambit sama tongkatnya.
Sampean yang salah, Mat.
Ngingetin pakai bahasa dinas.
Udah pasti pakai bahasa dinas.
Nanti kalau kamu udah tua juga begitu, Mat.
Ini masalahnya Anur ngadain Isra Mi'raj bersamaan waktunya sama kita.
Kira-kira ada yang datang nggak ya ke sini?
Gue malu kalau sampai Alfikri gagal ngerayain Isra Mi'raj.
Di bawah kepemimpinan gue.
Gimana kalau misalkan kita hari Minggu?
hunger ya bisa jatuh